Trauma karena anaknya tewas kecelakaan akibat jalan berlubang.
Seorang bapak di Nganjuk rela menambal jalan berlubang hingga puluhan kilometer.
Dia melakukan ini agar orang lain tak bernasib tragis seperti anaknya.
Aksi ini dilakukan dengan alat seadanya dan tanpa imbalan apa pun.
Dengan mengendarai motor bututnya, Pak Kencong, 52 tahun, warga Kelurahan Warujayeng,
Kecamatan Tanjung Anom, menyusuri jalan raya untuk mencari jalan yang berlubang.
Dengan memanggul cangkul dan sebuah timba air.
Pak Kencong mulai menutup jalan yang berlubang dengan tanah di sekitar lokasi.
Agar lubang di jalan tertutup dan rata.
Bahkan, terkadang ia terpaksa sampai kehabisan bensin.
Karena jalan yang ditelusurinya hingga puluhan kilometer.
Aksi Pak Kencong ini bukannya tanpa sebab.
Aksi ini dilakukan karena trauma kejadian setahun silam yang merenggut nyawa anaknya.
Anaknya tewas, terjatuh dari motor akibat jalan yang berlubang.
Setelah itu dia berjanji akan menambal jalan mana pun yang berlubang yang ia temui.
Agar orang lain tidak bernasib tragis seperti anaknya.
Setelah selesai, biasanya Pak Kencong menyempatkan diri berziarah ke makam anaknya. Kula nggih lengar-lengar wong kelangan anak nggih to. Ya Allah, lah kok semerneh enek wong tiga perkara ngono kuwi. Kula terjun, kula huru kiratan.
Butuh pamrih apa-apa kula. Kula sing penting ikhlas tulus. Ya Allah, aku njaluk pitulungan jenengan. Lah kuwatah korban Pak ten mriki. Aktivitas ini membuat warga sekitar salut. Warga juga mendukungnya dengan memberi makanan. Pak Kencong berharap pemerintah segera memperbaiki jalan yang berlubang.
Agar tidak lagi memakan korban.
Agung Wibowo, Nganjuk.